Hai Reina, yuk kita main. Yuk. Oma, Jess, aku main dulu ya sama Joanna. Ya, tapi jangan lompat-lompatan lagi.
Nanti jatuh, jangan lari-larian. Oke. Oke, siap. Oke. Oke. Pintar. Fun ya, salim dulu. Salim. Rasain sepedanya. Oke. Dah sana, main dulu. Dah sana main. Have fun, bye Joanna. Oh. Ya. Sarapan ya. Udah rapi, nggak ada yang ketinggalan. Buku udah.
Halo Kat, hari ini sepertinya saya nggak ngantor dulu, soalnya saya harus jenguk istri saya. Kalau bisa materi.
Materi apa pun yang berkaitan dengan kerjaan kamu tolong email ke saya ya, biar saya bisa baca nantinya.
Baik, Pak. Ada lagi yang harus saya lakukan, Pak? Oh ya, soal proposal yang dibuat sama tim kemarin.
Tolong kamu share ke bagian konsultan ya.
Biar mereka baca dulu. Habis itu baru nanti kita kasih pendapatnya. Baik, Pak, akan saya sampaikan ke.
Stakeholder terkait ya, Pak. Makasih banyak ya. Iya Pak, sama-sama.
No, lihat nih Keisha tuh senyum-senyum. Kayaknya dia tahu loh mau ketemu mamanya ya. Udah seneng aja ya.
Sayang ya. Anak papa yang cantik, seneng ya mau ketemu sama mama.
Bisa tolong bagi.
Mbak Catherine, maaf mengganggu.
Ada tamu buat Mbak Catherine.
Kayaknya hari ini aku gak ada janji deh.
Mau diambilin rotinya?
Sama Al gak dateng dateng ya.
Itu, Bu, Mbak Andin sama Mas.
Udah sayang.
Kamu.
Apa kabar ya, Ndi?
ninggalin kamu segini lama
Iya, bentar ya.
Aduh, ini oma sayang.
Ini om sayang.
Tangan kanannya Mbak Andin.
Askara Putra Alfari.
Selamat datang di keluarga Alfahri.
Cucu kesayangan Oma.
Ya, malaikat kecil Oma.
Terima kasih ya.
Kamu sudah lahir di dunia ini dengan selamat.
Oma akan selalu doakan.
Semoga kamu menjadi anak yang soleh.
Anak yang kuat.
Cinta sama keluarga.
Dan selalu berbahagia.
Penerus keluarga Alfahri.
deket di sini tang tang tang wacung wacung wacung wacung wacung
Kayaknya Rena ngerasa perhatiannya kebalik.

Ya? Kok tamunya nggak ada?
Jangan-jangan tamunya Pak Nino lagi.
Iya, tadi kebetulan saya lewat sini. Terus saya lihat ada coffee shop dekat sini.
Ya udah, sekalian saya bawain ini buat kamu.
Ini masih salah satu minuman favorit kamu kan?
Ya, kita memang gak jadi nikah.
Tapi kan bukan berarti kita harus musuhan dong.
Kita masih bisa temenan.
Yaudah kalau gitu saya langsung ke kantor ya.
Takut telat.
Mas, kamu kayaknya gak perlu bohong deh sama aku.
Aku masih ingat kok, dari apartemen kamu ke kantor kamu gak mungkin lewat sini.
Yang ada muter-muter kalau ke sini dulu.
gak ada yang salah juga kan
Kan?
Udah mendingan?
Udah enggak kok, nggak terlalu.
Melihat Elsa seperti ini.
Aku semakin semangat.
Untuk mencari cara agar Elsa bisa cepat bebas.
Sampai hari ini.
Aku masih belum tahu caranya seperti apa.
Gue merasa Nino seperti ayah.
Yang mau melindungi keluarganya.
Senang akhirnya bisa melihat mereka.
Seperti keluarga yang seutuhnya.
Mereka berkumpul kembali.
Kamu lihat. Habis pinter ya. Udah.
Jadi kan antar aku ke sekolah.
Oma akan anterin Rena sekolah.
Ya, kan oma udah janji sama Rena.
Sekolah dulu ya.
Iya sayang, pinter-pinter ya di sekolah ya.
Mau cium adiknya dulu?
Nanti aja, Pa.
Udah tadi, gak apa-apa. It's okay.
Masih agak kenyang juga.
Tadi mama udah minum aja.
Dah, Mama pergi dulu ya.
Oma ditinggalin deh.
Sabaran, Bu.
Mau ngobrol sebentar soal Andin.
Ada apa sama Andin?
ngobrol disitu ya
Andin tuh kayaknya kena baby blues, ma.
Kamu cerita katanya Andin cuma karena kecapean aja.
Awalnya memang aku mikirnya gitu, Ma.
Ya aku juga mikir ya kenapa begitu terus Andin.
Akhirnya aku coba cerita sama Michi.
Aku ceritain semua kondisinya Andin.
Dan Michi pun juga bilang begitu, Ma.
Makanya hari ini Michi mau ke sini mau ngecek Andin.
Semoga bisa tertangani ya.
Dan semoga ya.
Baby blues yang Andin derita tuh gak terlalu berat.
Nanti mama akan bicara sama Andin juga ya.
Aku harap juga begitu sih.
Ancus, Oma kok lama?
Soal dede ya, Cus.
Terus aku juga baca di artikel.
Ya katanya kalau baby blues itu memang butuh support system lah, khususnya dari keluarga.
Mama juga sempat mengalami baby blues.
Akhirnya mama bisa counterpart itu.
Mama bisa cari jalan keluarnya.
Kamu lagi tidur panjang, mama telepon temen.
Ya memang itu sih.
Apalagi kamu sebagai suami harus supporting Andin benar-benar ya.
Pelan pelan lah.
Takut telat Rena.
Moga-moga Andin gak apa-apa lah ya.
Dia kan perempuan yang sangat kuat.
kata ada di jalannya
Dah. Sekolah yang pintar.
Al, nggak usah, nggak apa-apa.
Nanti aku pengen ngobrolnya berduaan aja sama Andin, ya.
Ya udah kalau mau berdua.
Saya tinggal ke kantor nggak apa-apa kan?
Ya, nggak apa-apa kok.
Aku ke bengkel ya.
Kalau udah selesai kamu kabarin aku jemput.
Itu apa nggak membahayakan Andin dan Askara ya?
Ya, bisa jadi bahaya buat si ibu dan si anak, Al.
Bahaya kenapa?
Bahaya buat ibu sama si anak. Kenapa?
Din, gimana kalau kita ngobrolnya di kamar kamu atau di kamar Askara?
Saya berangkat kantor dulu ya.
Assalamualaikum.
Enggak apa-apa.
Aku cuman pengen nengokin kamu sama Askara aja kok.
Ya sekalian pengen ngobrolin soal parenting.
Boleh ngobrol di kamar kamu atau kamar Askara?
Di kamar Askara aja.
Mau, oh, itu ada Kiki.
Mbak Mici, Mbak Mici mau dibikinin minum apa?
Air dingin aja boleh deh.
Kamarnya Askara bagus nih.
tapi askara belum tidur di sini ya
Belum. Masih sama aku sama Mas Al.
Kasian lah kalau dia di sini.
Nggak bisa ditinggal ya.
Ini Kiki bawain air putih dingin biar Mbak Mici seger.
Sama-sama, nanti kalau ada yang butuh lagi bilang ke Kiki ya, Mbak.
Iya, Kiki permisi ke belakang dulu.
Ya, sebenarnya aku pengen ngobrol soal parenting aja sih sama kamu nih.
Gimana Din sekarang? Rasanya udah ada Askara di dekat kamu.
Seneng? Seneng ya sayangnya.
Cuma masih banyak waktu untuk menyesuaikan aku sama Askara aja.
Apalagi lagi coba untuk bagi waktu.
Makanya Rena akhir-akhir ini jadi seperti itu.
Bukan maksudnya ingin beda-bedain.
Cuma kan Askara emang lagi sangat butuh aku kan, Michi.
Wajar kok, namanya juga masih bayi.
Pastikan dia lebih bergantung sama ibunya.
Cuma aku gak tahu sih.
Aku nggak tahu kenapa.
Aku lagi bingung aja akhir-akhir ini.
Apa yang aku lakuin salah ya sama anak anak aku ya?
Bingung kenapa nih?
Aku akhir-akhir ini emang lagi sering mellow.
Aku gak tahu.
Aku gak tahu apa yang aku lakuin salah. Iya, apa sayang? Iya.
Nyusu ya, nyusu ya.
boleh minta tolongan lu ya
Jadi maksudnya kamu tuh lebih sering ngerasa tertekan gitu?
Apalagi akhir-akhir ini juga pasti kan kurang tidur.
Malah kadang-kadang Askara juga lagi anteng.
Akunya kebangun terus.
Bangun tidur, bangun tidur.
Pas bangun aku tiba-tibanya.
Bukan karena Askara ya?
Tapi kadang-kadang karena Rena.
Apa Rena kurang kasih sayang dari aku ya?
Dia kenapa kayak gitu ya Rena ya?
Aku jadi nyalahin diri aku sendiri.
What's wrong?
Gak demam kok.
Kamu kenapa, sayang?
Aku cuman keinget mama doang.
Sekarang mama lebih sering sama Dede.
Askara.
Aku lebih sering sama Miss Kiki dan Uncus.
Katanya karena Dede Askara masih kecil ya, Oma.
Sayang, betul kata kamu.
Askara kan masih bayi.
Masih belum bisa jalan.
Masih belum bisa lari.
Baru bisa nangis aja.
Ya, jadi mama harus lebih sering ngebantuin.
Kalau Rena kan sudah besar.
Jadi kalau kamu mau minta tolong.
Kamu bisa minta tolong sama Suster Mirna.
Atau minta tolong sama oma.
Kan Oma udah sembuh sekarang.
Dan nanti kalau Askara sudah besar.
Mama udah gak terlalu sibuk dan repot.
Kan Askara juga nanti mainnya kan sama Kakak Reina.
Aku main sama Askara.
Gak boleh sedih sedih lagi.
Sayang sama adik Askara.
Gak boleh sedih.
Kemarin aku sama papa.
Surprise buat mama.
Kita bikin roti bakar.
Bikin roti bakar buat mama.
Aduh, kok Oma gak dibikinin?
Enak gak roti bakarnya?
Ada rasa apa aja?
Rasa strawberry ada?
Ada juga gula pasir yang putih-putih ada?
Banyak banget tuh.
Aduh, Oma juga mau dong nanti dibikinin ya.
Mama kenapa?
Kamu gak nyaman?
Jadi semenjak ada Askara kamu tidurnya selalu larut ya?
Tapi masalah nggak buat kamu?
gak gitu lah
Apa ya?
Askara kok nafasnya.
Seperti orang kelelahan.
Mungkin udah waktunya di screening.
Aduh, aku kok jadi takut ya.
Takut banget bener-bener ada masalah jantung dia sekarang.
Jadi maksudnya gimana?
Jadi begini, Pak.
Klien yang selama ini bekerja sama dengan kita, Mr. Phillips.
Meminta Bapak untuk meninjau langsung.
Pabriknya di Amerika.
Jadi kemarin kan Pak Al.
Sempat minta Mr. Philips untuk datang ke perusahaan kita, Pak.
Nah, sesuai permintaan Mr. Philip, sekarang mereka minta Bapak untuk datang langsung melihat pengelolaan perusahaan mereka di sana.
Dan itu juga merupakan salah satu syarat yang udah tertera di kontrak ini untuk memperpanjang kerjasama dari perusahaan kita dengan perusahaan Mr. Phillips.
Artinya gue harus ninggalin keluarga dong.
Andin lagi kayak begini lagi keadaannya.
Oke. Ya udah, nanti saya coba ke sana ya.
Diaturkan aja waktunya. Sekalian saya tinjau pabrik dan perusahaan mereka di sana.
aduh aduh aduh aduh
Hah? Cus, aku main dulu ya sama Joana.
Ya, tapi jangan lompat-lompatan lagi, nanti jatuh, jangan lari-larian.
Pintar. Fun ya, salim dulu.
Salim.

Ada apa dengan Rena?
Ya ini kalau saya perhatiin aja gitu loh, Bu.
Rena itu kayak agak cemburu gitu sama adiknya.
How do you know? Kamu tahu dari mana?
Saya kan tiap hari sama Rena. Saya jagain Rena.
Jadi misalnya kelihatan gitu loh, Bu.
Dari mukanya perubahannya seperti apa.
Terus tiba tiba hatinya seperti apa.
Pernah waktu itu gini, Bu.
Jadi langsung terbagikan, Bu, perhatiannya, Bu.
Jadi mungkin di situ Rena tuh jadi merasa begitulah, Bu.
Ya kalau saya bilang sih momennya nggak terlalu pas aja gitu loh, Bu.
I see, gitu ya.
Terus terkadang tuh Andin mungkin capek kali ya, Bu, ya.
Yang namanya Askara masih bayi.
Terus juga susah tidur.
Terus lelah lah, Bu.
Yang namanya begadang kan ya, Bu, ya.
Terus kadang Andin tuh ini, Bu, ngomongnya agak keras ke Rena.
Jadi mungkin Rena langsung kena hatinya kan ya, Bu.
Terus juga gini, Bu.
Saya kan dulu kan pernah punya anak juga ya, Bu, ya.
Jadi saya tahu lah gimana cara ngebagi perhatian.
Apalagi Andin anaknya udah dua gini gitu.
Jadi dia agak bingung perhatiin Rena, perhatiin Askara.
Tapi kan sekarang memang lagi butuh perhatian khusus kan.
Jadi ya ini sih yang saya agak takutkan.
Kalau dengar dari cerita kamu.
Sepertinya most likely Andin tuh kayak.
Ya, jadi kayak semacam ya.
Ini baby blues ini sering terjadi sama ibu-ibu yang baru melahirkan dan sedang menyusui.
Jadi ini adalah gangguan hormonal sebenarnya.
Dan itu bisa terjadi karena ya fatigue, kecapean, kurang tidur.
Terus jadinya timbullah rasa ke apa ya?
Kekhawatiran yang berlebih.
Terus jadi kayak tidak percaya diri.
Apa yang dilakukan semua salah, ya nggak?
Bener, bener banget, Bu, bener.
Sering merasa sedih. Ya.
Kamu dulu pernah ngerasa gitu nggak?
Kan kamu udah punya anak juga waktu itu.
Kalau saya sih dulu nggak terlalu merasakan kayak gitu sekali ya, Bu.
Waktu saya habis melahirkan Al.
Saya sempat sedikit mengalami baby blues.
Tapi ya apalagi papanya Al kan sibuk sekali.
Kayak ngerasa ditinggal sendiri.
Tapi pada akhirnya saya membaca buku.
Saya konsultasi dengan teman-teman.
Ya, saya mencari me time for myself.
Jadi pas Al lagi tidur.
Saya either tidur atau mungkin relaxing myself, pampering myself.
Panggil masseuse ke rumah.
Iya, Bu, makanya Makanya kadang Andin kan jadi suka nangis sendiri. Tukang pijat waktu itu.
Nah, itu dia.
Terus kayak waktu itu pernah tuh, Bu.
Makanya saya ya berusaha nenangin aja sih, Bu.
Karena kekhawatirannya itu terlalu dalam kali ya, Bu, ya.
Thank you ya, kamu udah nenangin.
Bantu juga untuk ya ngomonglah sebisa kamu.
Pengalaman kamu sebagai ibu juga.
Nggak berkepanjangan dan tidak berlarut-larut.
Nanti saya juga harus lebih merhatiin gemoy.
Kakak Rena sekarang. Yes. Thank you ya.
Saya juga udah sembuh, so.
Ibu Rosa udah kembali.
ini tuh cak
ini tuh cak
ini tuh cak
ini tuh cak